Bayar-bayar jadi rumit di masa pandemi.
Tenang, jangan resah karena kini ada QRIS yang bikin transaksi kita jadi makin praktis.
Belum tahu caranya? Gampang, simak baik-baik video ini sampai akhir ya.
Pertama, minta atau ambil tangkapan layar kode QR dari penjual.
Buka aplikasi pembayaran yang kamu punya dan klik tulisan Scan QRIS hingga keluar mode kamera.
Klik kotak kecil yang berada di kamera tersebut dan unggah gambar Chris yang tersimpan di galeri tadi.
Akan keluar nama dan kotak nominal.
Pastikan nama penjualnya sesuai ya.
Dan tara, sudah terbayar deh barang yang kamu inginkan.
Hati senang, pikiran tenang karena transaksi aman.
QRIS tanpa tatap muka, belanja dari mana aja, bayarnya di mana aja.